Lewat website resminya, Asosiasi Sepak Bola Asia atau AFC telah mengkonfirmasi Indonesia batal dalam pencalonan tuan rumah Piala Asia 2022.
Kini kandidat tuan rumah tinggal menyisakan persaingan Korea Selatan, Thailand, dan Tiongkok.
Berikut penjelasan Ketua Umum PSSI terkait mundurnya Indonesia dalam pencalonan tuan rumah Piala Asia 2022.
Persoalannya itu adalah infrastruktur.
Ya, ada satu ketentuan oleh FIFA, kita harus menyiapkan infrastruktur.
Harus ada lapangan bola yang berkelas FIFA.
Dan untuk 2023 ini sepertinya kita kan tinggal hanya beberapa ini, tinggal lima, efektifnya 5 tahun.
Mungkin tidak terkejar kita untuk itu.